Rencana penyeludupan benih lobster senilai 37 miliar rupiah digagalkan TNI Angkatan Laut Selasa kemarin.
Benih lobster tersebut semula akan diseludupkan ke Singapura melalui perairan Pulau Sugi, Kota Batam, Kepulauan Riau.
Petugas patroli TNI Angkatan Laut menyita satu perahu cepat berisi 44 kotak berisi benih lobster jenis mutiara dan pasir.
Namun pelaku penyeludupan belum tertangkap.
Dari hasil pemeriksaan sementara diketahui bahwa benih lobster tersebut didatangkan langsung dari peternak di Provinsi Lampung, Bengkulu, dan Jambi.
Penyeludupan diduga kuat bekerja sama dengan jaringan penjualan lobster ilegal di mancanegara.
Menurut Komandan Lantamal 4 Tanjung Pinang, Laksamana Pertama Arsyad Abdullah, nilai total benih lobster yang disita sekitar 37 miliar rupiah.
Ratusan ribu benih lobster tersebut akan diserahkan kepada Balai Karantina dan Sumber Daya Hayati Kota Batam.
Untuk dilepasliarkan di perairan.
Natuna, Kepulauan Riau.
Pada saat kita berhasil menemukan speed tersebut, ternyata pelakunya sudah melarikan diri.
Jadi meninggalkan speednya.
Setelah itu kita melaksanakan penggeledahan, ternyata kita menemukan ada 44 box styrofoam yang berisi baby loser.
Tiap box kurang lebih ada 30 bungkus.
Setelah dilaksanakan pencacahan atau perhitungan, ternyata tiap bungkus ini ada kurang lebih 200 ekor.
Jadi total ada 245.102 ekor yang kita berhasil menghitung.
Nah, ini perkiraan harga ya dari jenis pasir maupun mutiara.
Ini harganya kurang lebih 37 miliar 248 juta 500 ribu rupiah.
Ini yang dapat saya sampaikan kepada rekan-rekan.